Sejak pukul 3 sore, antusiasme para pendukung Ahok yang tergabung dalam beragam label komunitas.
Sudah mulai memadati markas teman Ahok di Graha Pejaten, Jakarta Selatan.
Seluruh tamu yang hadir akan menyaksikan secara langsung wujud dari 1 juta KTP yang telah dikumpulkan selama ini.
Mereka juga akan menyaksikan deklarasi hitungan mundur menuju 1 juta KTP.
Jumlah KTP yang terkumpul saat ini sebanyak 996.050 16 KTP.
Sebagai bentuk dukungan kepada gubernur petahana ini untuk maju secara independen bersama pasangannya Heru Budi Hartono dalam Pilkada DKI 2017 mendatang.
Rencananya Ahok akan hadir memberikan sambutan dalam deklarasi sejuta teman Ahok hari ini.